Pihak keluarga dan kerabat korban tidak bisa menahan tangis saat melihat jasad Sultan, anak.
Laki-laki berusia 14 tahun yang sempat tenggelam di Kali Tangki Taman Sari, Jakarta Barat dan akhirnya
Ditemukan tewas oleh petugas rescue Damkar Jakarta Barat Selasa sore. Korban sebelumnya
Sempat menolak ajakan teman-temannya untuk bermain di kali lantaran tak bisa berenang.
Namun saat melihat tiga teman korban yang bermain di aliran kali nyaris tenggelam, korban pun nekat.
Langsung menolong ketiga temannya. Ketiga temannya berhasil selamat, namun Sultan tenggelam dan.
Ditemukan jasadnya 2 jam kemudian. Ibu terakhir ketemu almarhum kapan? Barusan jam 10-an lah.
Iya, pakai boxer itu yang sekarang pakai. Saya bilang, "Ton nggak ikut berenang?" "Enggak, Oma nggak bisa," katanya. Ya asik dia main di depan pintu, main HP.
Sementara itu, warga Pemalang berusia 24 tahun, Hilmi Aziz, juga ditemukan tewas mengambang di
Aliran Kali Anak Ciliwung, Sawah Besar, Jakarta Pusat pada Selasa siang. Jenazah ditemukan.
Pertama kali oleh anak-anak yang sedang bermain di pinggiran kali.
Polisi yang datang melakukan identifikasi dan tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan.
Polisi membawa jenazah ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk diautopsi.
Dua dari empat anak yang merupakan warga Pondok Kacang Barat, Tangerang Selatan, juga
Hanyut terbawa arus ketika sedang berenang di sungai saat banjir di perumahan Pondok.
Maharta mulai surut. Dua dari empat anak ini hanyut usai gagal diselamatkan warga.
Kita sudah komunikasi dengan Basarnas dan rescue yang ada di wilayah Kota Tangsel.
Sementara saya juga sudah komunikasi dengan polisi Airud, ya kan, mereka akan mendarat.
Sini dan mereka akan melakukan penyisiran. Tim gabungan dari kepolisian dan BPBD Tangerang Selatan.
Masih berupaya mencari kedua bocah yang terseret arus.
Dengan menyisir sungai menggunakan perahu karet.
Tim Liputan CNN Indonesia.